Karena dianggap terus merugi, pemerintah Kota Surabaya akan mengambil alih pengelolaan Taman Remaja Surabaya dari pihak swasta.
Risma sendiri telah melaporkan kasus ini ke KPK hingga Presiden karena pihak swasta bersikukuh tetap ingin mempertahankan Taman Remaja Surabaya.
Tak kunjung membaiknya pengelolaan Taman Remaja Surabaya atau TRS membuat Wali Kota Tri Rismaharini ingin segera mengambil alih pengelolaan TRS dari pihak swasta PT Sasana Taruna Aneka Ria atau PT Star.
Pasalnya selama dikelola PT Star, Taman Remaja Surabaya terus merugi alias defisit. Akibatnya, setoran terhadap PAD terus berkurang.
Pada tahun 2015, Pemkot Surabaya pernah mewacanakan untuk menutup TRS dan mengambil alih pengelolaan.
Namun karena banyak tentangan, rencana tersebut tak pernah terwujud.
Namun kali ini Pemkot Surabaya akan serius mengambil alih TRS karena kondisinya semakin parah dan sepi pengunjung.
Bahkan untuk menyelesaikan masalah ini, Risma telah melaporkan kasus tersebut kepada Kejaksaan, KPK, hingga Presiden.
Cara dia ngomong bahwa karena tanahnya itu juga sudah habis HPL-nya kan nggak bisa, kemudian dia nggak mau terus kita rugi terus.
Nah, saya kan khawatir dia memperpanjang itu nanti tekor gitu kan.
Terus tanahnya ini katut kan celaka gitu kan.
Makanya saya lapor KPK, saya lapor Kejaksaan, saya lapor Presiden, saya laporkan semua Wapres, Kejaksaan Agung, Mahkamah Agung, semua tak lapori.
Sementara PT Star selaku pengelola Taman Remaja Surabaya membantah jika pihaknya sebagai penyebab utama meruginya pemerintah kota.
Selain sepi pengunjung, tidak diberikannya perpanjangan izin hak guna bangunan membuat PT Star ragu untuk mengembangkan TRS.
Karena sepi pengunjung Taman Remaja kan sebetulnya akibat saat ini.
Seandainya saat ini nggak ada akibat, kita seperti tahun sebelum 2006, itu kan pasti pengunjungnya masih banyak.
Tapi karena sejak 2006 itu nggak ada izin, nggak ada apa, kita nggak berani investasi.
Karena nggak ada investasi, otomatis pengunjung cenderung semakin menurun.
Sebelum tahun 2006, pengunjung Taman Remaja Surabaya bisa mencapai 2 juta orang per tahun.
Namun setelah tahun 2006 hingga saat ini jumlah pengunjung terus menurun dan hanya mencapai 600 ribu orang per tahun.
Wahyu Pratama, Surabaya.